Udah cepetan deh, ayo ah.
Gue udah lapar nih.
Bapak sama ibu ngapain ke sini?
Bawa koper gede lagi.
Mau pikniknya di sini.
Harus bisa jaga diri.
Jangan jalan berduaan sama cowok.
Nanti timbul fitnah.
Buat lo juga tuh nasehatnya.
Gua udah dewasa.
Selfie juga udah dewasa.
Udah tua malah.
Ya tapi gue gak pernah tuh ngobrol sama Sefli tempat sepi.
Eh, Mas Jono juga ngobrol di rumah petak Oma.
Ada Oma, Mbak Siti.
Kalau berantemnya udah selesai, kasih tahu.
Lu ngelarang sesuatu yang lu juga bikin.
Berisik, berisik.
Sebelah mana, Ma?
Lu yang beli.
Berisik.
Apa yang itu? Cepat.
Aduh, Mama kenapa?
Bukan keguguran, Mama kram.
Andin.
Tekan.
Apanya yang ditekan, Mas?
Mama, yang kiri kram juga, Ma.
Akang, akang.
Jempolnya dong dipencet dong, Kak.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Udah enak. Di kamar.
Tadi kenapa bisa gitu ya?
Udah enak kok.
Udah, gak apa-apa, gak apa-apa.
Gak apa-apa udah.
Hmm.
Udah aman, aman.
Guntur mau kan?
Tinggal sama Tante Puput.
tinggal sama tante puput
Aku sama Mas Bambang tergila-gila dengan konsep rumah tempo dulu.
Udah ada perabot, udah ada TV.
Lihat aja, semua dinding penuh coret-coretannya.
Itu tanda anak yang kreatif.
Guntur itu anak yang cerdas.
guntur itu anak yang cerdas
Aku pernah baca tentang itu.
Ya Allah.
Sinar sama Pancar ke mana ya?
Belum pulang, Ci.
belum pulang ci
Guntur mau kan pulang ke rumah Tante Puput sekarang?

Terus yang bantuin ini siapa dong?
si tino udah pindah
Apaan?
Gue.
Sudah.
terus yang bantuin ini siapa dong

sudah seperti dulu lagi
kondisi gue sudah balik
kondisi gue sudah balik

Seperti 30.

30 tahun yang lalu kejauhan.
abang bisa lima tahun yang lalu aja
Tahun yang lalu aja.
Enggak masalah. Selama ini.
Kan.
Pikiran gue terganggu.
Tapi sekarang persoalan gue semuanya sudah selesai.
Cantik.
Kita masuk mobil yuk.
Mas Bambang, Mbak Dia.
Kalau mau ke rumah, ke rumah aja.
Jangan sungkan ya.
Masih, Ji. Iya. Ayo, sini dibantu.
Mas, Mbak, pamit ya, Mbak.
habis siang sama frankenstein

ayo gue berdua makan
iya yang ini